Kami memohon kepada mahkamah untuk menghadirkan Menteri Sosial, Menteri Keuangan, dan sejumlah menteri yang lain, sejumlah pejabat negara yang lain yang ada kaitannya.
Sekarang kita berada dalam keprihatinan besar.
Semua kepala yang berpikir kritis di antara kita, yang peduli pada kehidupan negara dan bangsa yang bermartabat.
Sedang mempertanyakan apakah negara ini bisa setia pada cita-cita luhur yang melandasi kelahirannya.
Kami sebagai tim hukum prinsipal paslon 03, Pak Ganjar dan Pak Mahfud.
Telah menerima undangan dari Mahkamah Konstitusi.
Untuk menghadiri dan mengikuti sidang pleno MK pada hari Selasa tanggal 2 April 2025.
Yang dimulai dari jam 8 pagi.
Beragendakan pada dua hal, yaitu pemeriksaan pembuktian dari pemohon.
Yaitu keterangan saksi dan keterangan ahli.
Yang kedua, yaitu juga pengesahan alat bukti tambahan dari pemohon.
Maka kami memohon kepada mahkamah untuk membuka ruang yang seluas-luasnya dan sedalam-dalamnya.
Dengan batas tertentu kepada saksi dan kepada ahli dan kepada tim hukum 03.
Untuk menyampaikan keterangan, mengungkapkan kesaksian.
Demi untuk mencapai keadilan, demi mengungkapkan kebenaran yang otentik.
Karena berkaitan dengan pelanggaran dua hal, yaitu pelanggaran TSM.
Terstruktur, sistematis dan masif, dan juga pelanggaran prosedural dan substansial.
Dalam keseluruhan penyelenggaraan pemilu, dalam hal ini Pilpres.
Yang kedua, kami berangkat dari perspektif permohonan bahwa.
Dengan adanya pelanggaran TSM dan juga pelanggaran prosedural dan pelanggaran substansial.
Maka kehadiran saksi-saksi lain menjadi relevan untuk mengungkapkan.
Kami memohon kepada mahkamah untuk mengundang dan menghadirkan sejumlah pejabat negara.
Dalam hal ini menteri atau kepala badan untuk didengar keterangannya.
Dalam rangka menyampaikan keseluruhan proses yang berkaitan dengan adanya.
Sosialisasi, personalisasi, dan politisasi keuangan dan anggaran negara.
Kami memohon kepada mahkamah untuk menghadirkan Menteri Sosial.
Menteri Keuangan, dan sejumlah menteri yang lain, sejumlah pejabat negara yang lain.
Kami memohon kepada mahkamah untuk menghadirkan pejabat-pejabat tersebut.
Dan jikalau mahkamah juga menilai bahwa ada pejabat negara yang perlu diundang.
Menyampaikan kesaksian, maka kami mengapresiasi tersebut.
Dalam kaitan dengan permintaan tim hukum 02 untuk meminta memohon kepada Mahkamah.
Menghadirkan, mengundang Ibu Megawati Soekarnoputri.
Maka sesungguhnya itu adalah tidak relevan.
Karena dalam keseluruhan pernyataan tim hukum 02 tidak ada hubungannya dengan Bu Megawati.
Apalagi Ibu Mega bukan pejabat negara, bukan penyelenggara negara.
Bukan juga penyelenggara pemilu, bukan juga pengawas pemilu.
Jadi sama sekali tidak ada basis argumen, tidak ada dasar pertimbangan yang kuat, rasional.
Dari 02 untuk meminta kepada Mahkamah mengundang Ibu Mega.